Asian Games tinggal menghitung hari.
Segala persiapan di Kota Palembang sebagai salah satu tuan rumah Pesta Olahraga Asia ke-18 itu terus dikebut.
Tak hanya infrastruktur, pemerintah juga berpacu dengan waktu untuk menghindarkan Palembang dari paparan kabut asap.
Mengingat kebakaran hutan di sejumlah wilayah Provinsi Sumatera Selatan masih terjadi.
Jelang perhelatan Asian Games 2018, kualitas udara di Kompleks Jakabaring Sport City Palembang.
Dianggap memenuhi standar yang ditetapkan oleh World Health Organization.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mencatat.
Partikulat debu melayang atau PM2,5 berada di level 9 mikrogram per meter kubik.
Di bawah standar WHO sebesar 10 mikrogram per meter kubik.
Pada 1 Agustus
Atau 17 hari menjelang Asian Games yang akan digelar di Palembang.
Angka di aplikasi indeks kualitas udara yang saya gunakan menunjukkan angka 50.
Itu artinya berada dalam kategori sedang dengan tingkat PM10 atau partikulat matternya.
Berada di angka 64 mikrogram per meter kubik.
Dan ini juga masih berada di bawah nilai ambang batas yang ditetapkan.
Yaitu 150 mikrogram per meter kubik.
Angka yang ditunjukkan oleh aplikasi yang saya gunakan ini sebenarnya.
jauh lebih dari sepuluh mikrogram per meter kubik
Dibandingkan dengan kualitas udara di Jakarta yang berada dalam kategori.
Meskipun begitu, hari ini Palembang masih dihadapkan oleh ancaman serius polusi kabut asap.
Mengingat kebakaran hutan dan lahan masih terjadi di Provinsi Sumatera Selatan.
Yang mengelilingi kawasan olahraga Jakabaring.
Dari pantauan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Sumatera Selatan,
Pada 31 Juli terdapat sedikitnya 5 titik kebakaran lahan di Kabupaten Musi Banyuasin.
Jumlah ini berkurang dibandingkan pada periode awal hingga pertengahan Juli 2018 sebanyak 58 titik api.
Kalau titik api yang di wilayah yang potensi arah angin masuk Palembang itu boleh katakan sudah fluktuatif ya. Jadi bisa satu dua, nanti satu dua itu sudah harus kita padamkan itu. Tapi
Ada satu lagi yang masih perlu upaya pemadaman, yaitu di Kabupaten Muba, khususnya di Bedak, ya, Kecamatan Bayung.
Nah, itu sedang upaya, sedang pemadaman udara dan darat oleh teman-teman di lapangan. Kesulitannya memang itu kenanya di lahan gambut, ya. Karena lahan yang terbakar itu di lahan gambut.
Itu yang kesulitan.
Yang kedua, kondisi cuaca yang panas, yang terik itu yang menghambat kita untuk melakukan pemadaman.
Salah satu juga itu sumber air yang di lapangan agak sulit didapat.
Segala upaya dilakukan Satuan Tugas Kebakaran Hutan dan Lahan.
Mulai dari membuat hujan buatan hingga pemadaman di titik api.
Di sisi lain, Direktur Walhi Sumatera Selatan menilai upaya yang dilakukan sebatas langkah pragmatis.
Titik api ini kan di konsesi perusahaan.
Kenapa tidak pemerintah itu melakukan sanksi-sanksi administratif ya kalau di izin-izin perusahaan.
Itu kan hal-hal teknis itu memang perlu dilakukan.
Tapi itu tidak akan signifikan untuk menyelesaikan kebakaran hutan dan lahan.
Walaupun sudah ada, misalnya sudah banyak waterbombing yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan biaya yang besar, sangat besar sekali sudah dikeluarkan oleh pemerintah untuk mengatasi kebakaran hutan.
Kalau misalnya penegakan hukum misalnya akar permasalahannya ini tidak tersentuh oleh perusahaan, oleh pemerintah.
Itu tidak akan ini.
Tiap tahun kita akan terus begini.
Tiap tahun kita akan terpapar asap.
Penanggulangan kabut asap di tengah puncak musim kemarau tentu menjadi tantangan besar pemerintah.
Guna menyukseskan Asian Games tanpa polusi akibat kebakaran hutan dan lahan.
Mahardika Utama, Palembang.